Masih, Pak Haji, tapi pengennya sambil freelance.
Hmm, semacam kerja tambahan gitu, Pak Haji.
Emang Neng Laras lagi butuh kerja?
Kalau begitu bantuin warung Pak Haji aja.
Ntar warung Pak Haji laris dah.
Buat tambahan pengalaman kerja.
Pengalaman kerja ya?
Lama amat si Ojak kagak ada kabarnya.
Gue nyamperin si Ojak.
Ulu ulu babe mau nyamperin ke mana? Ke pangkalan?
Ya ke rumah si Mae.
Udah tungguin aja di sini.
Wah, ngapain gua nunggu di sini?
Mendingan gua nunggu di sana keruan.
Gua jalan dah.
Ulu, ulu, itu si Babe.
Tis, lu gak punya teman orang Semarang?
Gak punya atuh, Pur.
Teman-teman saya mah.
Paling juga orang Sukabumi semua.
Kalaupun dari daerah lain.
Paling dari Garut, Sumedang, Bandung.

Gue lagi nyari teman-teman gue yang orang Semarang.
Siapa tahu tahun ini mudik terus gue bisa nebeng.
Sejauh ini sih belum ada.
Belum ada yang pulang.
Belum ada yang ditebengin.
Kamu nebeng aja tuh sama temen saya.
Waalaikumsalam. Kenapa, Beh?
Malu ada, Tat?
Lagi pengajian, Beh.
Lah, pengajian. Masih lama ya?
Biasanya sih masih lama.
Oh, laki lu?
Maaf, Pak Ji.
Nah, Pak Ji.
Bumbu-bumbu tadi teh cara bikinnya digimanain?
Terus airnya diambil.
Oh, jahenya direbus aja, airnya diambil.
Terus tambahin perasan jeruk lemon.
Terus tinggal tambahin itu madu.
Minumnya sehabis buka puasa.
Kalau sekedar bersihin-bersihin doang kayak lo, cukup sekali.
Besok juga hilang.
Ulu ulu, obatnya manjur pisan ya, Ji.
Manjur dari zaman gua masih orok.
Gue masih pengen jual petasan, Bro.
Wah, jangan, Det.
Sok tau lo.
Bukannya sok tau, Det.
Emang kenyataannya begitu.
Terus gue mau jual apaan?
Jual petasan tuh laku kalau mau lebaran.
Ya cari yang lain kek.
Ya ndak tahu, cari sendiri.
Ah, lo gak bantuin gua.
Bukan emak, Bang Ojak, be.
Iya, maksud gua laki lu.
Boleh bantuin kagak?
Boleh kagak nih?
Iya boleh beh, kebetulan biar cepet kelar.
Jualan baju aja, Det. Pakaian.
Nah, biasanya kalau mau deket Lebaran ini banyak, Det.
Ogah, modalnya gede. Gue duit dari mana?
Ya nggak usah gede-gedean, Det. Kecil-kecilan aja dulu.
Kalau kagak gede, kagak ada untungnya, Bro.
Ah, situ gimana sih, Det? Maunya untung aja.
Ngeluarin modal nggak mau.
Mas Dedi, Mas Dedi, apa bener sekarang Mas Dedi udah nggak jualan bubur kacang hijau lagi?
Rajin bener bersihin rumah orang.
Mau ke mana lu?
Saya kan belum menikah, Be.
Tahu urusan aja tuh orang ya.
Mas Dedi, jualan pakaian aja.
Itu sudah Bapak usulin, Bu.
Mas Dedi, jualan pakaian cari yang obralan.
Terus dijual lagi, mumpung udah mau Lebaran ini.
Modalnya gede, Mbak.
Iya sih, modalnya gede.
Tapi kan untungnya pasti juga gede, Mas.
Kalau kagak laku?
Kalau ndak laku ya ndak apa-apa toh.
Ya kan bisa dipakai sendiri.
Mana ada yang muat.
Temen gue ngabarin, ada rombongan mudik gratis naik bis.
Alhamdulillah, ikut atuh Pur.
Ini lagi gue usahain.
Kan enak, Tis.
Kalau mudik gratis, naik bis kan enak.
Kita tinggal makan gratis, kita tinggal duduk manis.
Wah, keren abis.
Kamu mah udah dikasih bis gratis malah ngelunjak.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Neng Laras dari mana mau ke mana?
Dari supermarket depan mau pulang.
Emangnya Pak Haji mau ke mana?
Mau ke warung.
Gue pengen nyapu biar warung gue bersih.
Suwun ya, bro.
Lagi diurusin sama temen gue.
Tinggal fotokopi KTP sama fotokopi KK.
be rendah banyak ya ya
susah banget nanya
Oh iya.

Bang, anterin saya.
itu nggak lelakizust advance

Ya, soalnya agak jauh.
Neng Laras masih kuliah kan?
Masih, Pak Haji.
Tapi pengennya sambil freelance.
Apaan tuh freelance?
Semacam kerja tambahan gitu, Pak Haji.
Emang Neng Laras lagi butuh kerja?
Kalau begitu bantuin warung Pak Haji aja.
Ntar warung Pak Haji laris dah.
Buat tambahan pengalaman kerja.
Pengalaman kerja.